Dan demokrasi di Indonesia.
Pelanggaran yang lebih besar.
Nilai-nilai demokrasi dan.
Sebagaimana telah diuraikan sebelumnya.
Pemilu yang ada tidak dapat.
Maka sudah barang tentu.
Dalam Pilpres 2024 adalah.
Dengan pelanggaran prosedural pemilu.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Mengenai hasil dari Pilpres 2024.
Pelaksanaan Pilpres 2024 adalah.
Pelanggaran sebelum hari pemungutan.
Dimulai dengan penerimaan pendaftaran.
Paslon 2 oleh termohon.
KPU nomor 19 tahun 2024.
Kesalahan data dalam DPT.
Dapat dibagi menjadi dua, yaitu.
Pada tahap pemungutan suara.
Terjadi adalah antara lain.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
Kekurangan dan kelebihan suara.
Dicatat oleh Bawaslu maupun.
Yang diterima TPS kurang.
Dari jumlah DPT tambah 2%.
Menggunakan haknya lebih dari.
E. Surat suara yang sudah
Sebagaimana terjadi di Jawa Barat.
Beberapa pelanggaran yang terjadi adalah.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
Pemohon dalam proses rekapitulasi.
Di dalam catatan kejadian khusus.
Dengan jumlah pemilih yang terjadi.
Sendiri oleh pemohon, yaitu.
Oleh saksi pemohon dalam proses.
Hak pilih telah tercatat.
Dalam formulir C hasil salinan.
Jumlah surat suara sah dan tidak sah.
Dari jumlah pemilih yang berpartisipasi.
Dan tidak sah dalam TPS tersebut.
Terjadi di setidaknya 8 provinsi.
Yang problematik dan menyesatkan.
Gejolak sosial di masyarakat.
Dapat dikualifikasikan menjadi lima.
Tidak memiliki landasan hukum.
Permasalahan algoritma input data.
Yang ketiga, penggunaan Sirekap.
Yang dihadapi oleh penggunanya.
Keliru yang menguntungkan paslon.
Nomor urut 2 dalam rekapitulasinya.
Yang ditampilkan melalui laman resminya.
Tanpa alasan yang jelas.
Adanya partisipasi pemilih
Tidak mungkin, namun tercatat.
Dengan memperhatikan dampak dari
Yang tak hanya merugikan pemohon.
Urut 1, namun juga.
Koreksi yang paling sesuai adalah.
Dengan nepotisme yang melahirkan.
Paslon nomor urut 2 dari daftar.
Tepat karena tiga alasan.
Tanpa nepotisme dan tanpa
Nomor 90 Tahun 2022.
Sebagai calon wakil presiden.
Termohon justru bergegas memuluskan.
Walaupun PKPU nomor 19.
Dampak dari nepotisme dan abuse of power.
Bukanlah dampak sekali selesai.
Pelanggaran yang terjadi secara laten.
Diskualifikasi menjadi satu-satunya.
Cara terbaik untuk menghilangkan.
Paslon 2 dari Pilpres 2024, sudah seyogianya Mahkamah Konstitusi juga memberikan perintah kepada termohon.
Untuk menyelenggarakan pemungutan suara ulang di seluruh wilayah Indonesia.
Perintah untuk melakukan pemungutan suara ulang telah terjadi berkali kali.
Misalnya dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 41 tahun 2008.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 22 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 37 tahun 2022.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 25 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 28 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 31 tahun 2010.
Dan putusan yang ketujuh, putusan Mahkamah Konstitusi nomor 33 tahun 2011.
Perintah serupa juga pernah terjadi.
Dalam pemilu anggota DPR, DPRD, dan DPD.
Yaitu dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 28, 65, 70, 82, 84, 89 tahun 2010.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 47 dan 81 tahun 2009.
Selain karena pelanggaran TSM.
Mahkamah Konstitusi pernah juga memerintahkan untuk dilakukan pemungutan suara ulang.
Karena adanya pelanggaran prosedural yang bukan merupakan pelanggaran TSM pada pesta demokrasi tersebut.
Hal ini terjadi pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 84 tahun 2021.
Perintah serupa juga pernah terjadi dalam pemilu anggota DPR, DPRD, dan DPD.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 75 tahun 2009.
Putusan putusan Mahkamah Konstitusi sehubungan dengan PHPU.
Kepala daerah sebagaimana diuraikan di atas.
Bisa diterapkan dalam perkara aku.
Karena Mahkamah Konstitusi melalui putusan nomor 85 tahun 2022.
Secara tegas menyatakan bahwa pemilihan kepala daerah masuk ke dalam rezim pemilu.
Majelis Hakim yang mulia, izin untuk petitum dilanjutkan kepada pimpinan kami.
Perihal putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garing PUU strip 21 Romawi garing 2025.
Untuk selanjutnya akan kami sebut dengan putusan MK nomor 90.
Pemohon mendalilkan bahwa adanya intervensi.
Dilanjutkan ke pelanggaran prosedur saja di halaman 56.
Perihal dalil pelanggaran prosedur.
Pada huruf C permohonan yang disampaikan.
Mencampur adukan berbagai hal yang masing-masing berbeda penyelesaiannya.
Disebutkan sebagai pelanggaran prosedur yakni sebagai berikut.
Manipulasi DPT dan seterusnya dianggap dibacakan.
Maka yang bersangkutan harus memberikan data-data yang relevan dan valid.
Demikian itu sangat penting dalam rangka membuktikan terjadinya migrasi suara.
Migrasi suara yang terjadi harus demikian jelas.
Dan hasil penjumlahannya harus relatif sama.
Ternyata uraian 8 pelanggaran prosedur tersebut.
Tidak memiliki data data yang mencukupi.
Pemohon tidak mampu membuktikan adanya perpindahan atau migrasi suara secara paralel dan signifikan.
Terhadap dalil yang disampaikan tersebut.
Apakah menjadi layak untuk diadili oleh Mahkamah Konstitusi?
Dari 8 persoalan, hanya satu dalil yang terkait dengan migrasi suara.
Didalilkan oleh pemohon.
Didalilkan telah terjadi pengurangan suara pasangan calon nomor urut 1.
Di TPS 006 Kelurahan Soko, Kecamatan Dewe, Kabupaten Kudus.
Suara pasangan calon nomor urut 1 dalam C1 plano tertulis 9 suara sah.
Namun dalam penulisan di dalam perhitungan KPU terinput 4 suara.
TPS yang kedua adalah TPS 001 Kelurahan Kalirejo, Kecamatan Kebumen, Kabupaten Kebumen.
Suara pasangan calon nomor 1 tertulis 38 suara sah.
Namun dalam C, penulisan di dalam perhitungan di KPU terinput 28 suara.
Kemudian pengurangan suara yang terjadi pada dua TPS tersebut hanya berjumlah 15 suara.
Sedangkan pasangan calon nomor urut 1 secara nasional memperoleh 40.971.906 suara.
Memperoleh 96.214.691 suara.
Oleh karenanya, selisih suara yang diperoleh oleh pasangan calon nomor urut 1.
Dengan pasangan calon nomor urut 2 adalah 55.242.785 suara.
Sehingga dengan selisih suara yang sangat jauhnya.
Masih layakkah untuk diadili oleh Mahkamah Konstitusi?
Rekapitulasi penghitungan perolehan suara secara nasional.
Pasal 407 ayat 1 Undang-Undang Pemilu menyebutkan, dianggap dibacakan.
Peserta pemilu dimaksud adalah partai politik untuk pemilu anggota DPR.
Anggota DPRD provinsi, anggota DPRD kabupaten kota,
Perseorangan untuk pemilu anggota DPD.
Dan pasangan calon yang diusulkan oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik untuk pemilu presiden dan wakil presiden.
Mengacu pada ketentuan pasal 407 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Maka dugaan terjadinya pelanggaran, penyimpangan.
Dan atau kesalahan dalam pelaksanaan rekapitulasi perhitungan perolehan suara secara nasional.
Menjadi kewenangan Bawaslu.
Dengan demikian terhadap dugaan terjadinya pelanggaran, penyimpangan.
Dan atau kesalahan dalam pelaksanaan rekapitulasi perhitungan perolehan suara.
Kalaupun benar ada quad non.
Hanya, sekali lagi, hanya oleh Bawaslu, bukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya, pemohon mendalilkan dalam permohonannya.
Kami anggap telah dibacakan, ada 19 poin yang mulia.
Dapat kami sampaikan bahwa seluruh dalil tersebut adalah tidak benar.
Dan tidak terbukti kebenarannya.
Dan seandainya pun benar ada quote non.
Tidak terbukti pula ada kaitannya atau hubungannya dengan signifikansi perolehan suara.
Yang diperoleh oleh pasangan calon nomor urut 2.
Artinya, perbuatan-perbuatan tersebut seandainya pun ada, kuat non,
Tidak dapat dibuktikan ada hubungan kausal atau pengaruh dengan perolehan suara.
Yang diperoleh oleh pasangan calon nomor urut 2.
Terlebih lagi, kesemua hal tersebut di atas tidak dapat dibuktikan secara terstruktur.
Permohonan tersebut di atas hanyalah merupakan tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar dengan menggunakan narasi-narasi.
Yang di dalamnya tergandung diksi-diksi curang dan menyesatkan.
Semata-mata hanya untuk menggiring opini dengan tujuan.
Mendegradasi terpilihnya pasangan calon nomor urut 2.
Tuduhan-tuduhan tersebut adalah tuduhan yang sangat menyakitkan.
Karena telah menafikan hak mayoritas rakyat Indonesia untuk menentukan pilihannya memilih pasangan Prabowo Gibran.
Yang begitu dicintai dan diharapkan oleh mayoritas rakyat Indonesia sebagai Presiden dan Wakil Presiden Indonesia.
Hal ini terlihat dari besarnya jumlah suara yang diberikan oleh rakyat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Yaitu sebanyak 96.214.691 suara.
Oleh karena itu dapat disimpulkan bahwa pihak pemohon tidak pada tempatnya.
Mendalilkan dan memohon mendiskualifikasi pasangan calon Prabowo Gibran.
Sebagai calon presiden dan wakil presiden kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena hal tersebut menjadi kewenangan Bawaslu.
Hanya ada satu kewenangan Mahkamah Konstitusi dalam sengketa pemilu presiden dan wakil presiden.
Perhitungan suara yang mempengaruhi penentuan terpilihnya pasangan calon.
Atau penentuan untuk dipilih.
Kembali pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Sesuai pasal 475 ayat 2 Undang Undang Pemilu.
Bagian berikutnya yang mulia, kami masuk kepada dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh pemohon.
Dalil dalil pemohon terkait tuduhan pelanggaran yang dilakukan pihak terkait.
Hanyalah merupakan tuduhan tuduhan yang tidak berdasar.
Dengan menggunakan narasi narasi yang di dalamnya tergandung diksi diksi curang.
Dan menyesatkan semata mata hanya untuk menggiring opini.
Dengan tujuan mendegradasi terpilihnya pasangan calon nomor urut 2.
Adapun yang sebenarnya terjadi justru pemohonlah.
Yang tercatat diduga melakukan berbagai pelanggaran pemilu berdasarkan data Bawaslu sebagai berikut.
Kami izin hanya membacakan mungkin dua saja yang mulia, total ada 36 laporan.
Yang pertama, laporan terhadap paslon 01 di KPU RI tanggal 14 November 2022.
Atas pelanggaran pasal 27 ayat 1 Peraturan KPU nomor 20 tahun 2022.
Yang kedua ada lagi laporan terhadap cawapres paslon 01 di Smesco Convention Hall.
Jakarta Selatan, DKI Jakarta, tanggal 29 November 2022.
Atas pelanggaran pasal 28 ayat 1 huruf C dan D Undang Undang Pemilu.
Dan pasal 72 ayat 1 huruf C dan D Peraturan KPU nomor 20.
Itu dua dari total 36 dugaan terjadinya pelanggaran yang kami anggap telah dibacakan.
Yang mulia. Ya, lanjut halaman 69 huruf E.
Poin berikutnya yang akan kami sampaikan adalah poin E.
Tidak ada intervensi penguasa atas kemenangan.
Pemohon dalam permohonannya mendalilkan adanya intervensi penguasa.
Dalam hal ini presiden, para menteri, PJ kepala daerah, aparatur negara, kepala desa.
Untuk memenangkan pihak terkait dalam kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden 2024.
Dalil pemohon tersebut selain mengada-ngada dan menyesatkan.
Juga menafikan semua usaha, strategi, kerja keras partai politik pengusung.
Kelompok relawan, dan tim pemenangan di pusat maupun daerah.
Dalam memperjuangkan kemenangan pihak terkait pada pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Senyatanya, berbagai kampanye dan strategi pemenangan telah dijalankan pihak terkait.
Dengan melibatkan konsultan dan para profesional di bidangnya.
Untuk mendapatkan kepercayaan dan dukungan pemilih dalam memberikan suara kepada pihak terkait.
Salah satunya merebut perhatian dan kepercayaan kaum milenial.
Yaitu 33,6% suara pemilih.
Dan juga pemilih Gen Z.

Dengan menghadirkan sosok tokoh muda sebagai calon wakil presiden.
Serta komunikasi kampanye yang sesuai kehidupan kaum muda.
Alhasil, semua perencanaan kampanye dan strategi kemenangan yang dijalankan.
Telah membawa kemenangan bagi pihak terkait dengan memperoleh suara 52.
Dalil pemohon yang seolah menunjukkan adanya intervensi dari presiden dan para menteri.
Dengan mempolitisasi program kerjanya dalam memenangkan pihak terkait.
Kiranya sangat absurd dan mengada-ngada.
Mengingat semua program kerja presiden dan para menterinya telah direncanakan jauh hari.
Atau setidaknya setahun sebelumnya dengan pengajuan anggaran atau APBN yang telah disetujui.
Program kerja pemerintah tersebut dikait kaitkan dengan kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Selanjutnya mengenai dalil pemohon tentang kenaikan gaji dan tunjangan penyelenggara pemilu di momen kritis.
Adalah dalir yang keliru dan sangat mengada ngada.
Karena hal tersebut merupakan program Kementerian Pendayagunaan Aparatur Sipil Negara dan Reformasi Birokrasi.
Yang telah ditetapkan pada tahun anggaran sebelumnya.
Pemberiannya dalam bentuk tunjangan berbasis capaian kinerja.
Dan bukan kenaikan kerja sebagaimana didalilkan oleh pemohon.
Sehingga jelas program tersebut tidak ada kaitannya dengan presiden.
Terlebih menghubungkannya dengan kontestasi pemilu 2024.
Selanjutnya mengenai politik uang di TPS 029 Desa Karanggintung, Jawa Tengah.
Telah dijelaskan sendiri oleh pemohon bahwa perbuatan tersebut dilakukan oleh aparat desa kepada PPS.
Sehingga tidak ada kaitannya dengan pihak terkait.
Sedangkan mengenai pemberian uang yang dilakukan Gus Miftah.
Itu dilakukan dalam kapasitas pribadi.
Karena sampai saat ini yang bersangkutan tidak pernah tercatat sebagai tim kampanye.
Baik di tingkat nasional maupun daerah.
Adapun terkait tuduhan pencoblosan lebih dari satu kali.
Tidak jelas dilakukan oleh siapa dan untuk kepentingan siapa.
Sehingga biarlah diproses oleh Bawaslu agar persoalan menjadi terang.
Dan dapat dimintai pertanggungjawaban dari.
Pelakunya. Demi.
Kena halnya dengan bantuan sosial atau bansos dari pemerintah.
Itu adalah program kerja yang telah berjalan selama ini.
Termasuk di luar tahun pemilu dengan pengaturan melalui Perpres nomor 63 tahun 2017.
Program bansos ini ditujukan bagi seseorang, keluarga, kelompok,
Atau masyarakat miskin, tidak mampu, dan atau rentan terhadap risiko sosial.
Di mana sangat berbeda dengan target suara pemilih milenial dan Gen Z.
Yang hendak diraih pihak terkait.
Untuk lebih jelasnya kami uraikan program bansos yang selama ini digulirkan pemerintah sebagai berikut.
Pengaturan mengenai bansos telah diatur dalam Perpres nomor 63 tahun 2017.
Tentang penyaluran bansos secara non tunai.
Definisi dianggap telah dibacakan.
Bansos dapat diberikan apabila terjadi potensi kerentanan sosial.
Yang ditanggung oleh seseorang, keluarga, kelompok, dan atau masyarakat.
Sebagai dampak krisis sosial, krisis ekonomi, krisis politik, fenomena alam.
Dan bencana yang jika tidak diberikan bansos akan semakin terpuruk.
Dan tidak dapat hidup dalam kondisi wajar.
Sebagaimana dalam pasal 1 angka 2 Perpres 63 tahun 2017.
Yang definisinya dianggap telah dibacakan.
Dari definisi dan persyaratan yang diatur tersebut.
Secara limitatif, pemerintah dapat mengeluarkan bansos bila terjadi adanya peristiwa.
Yang dapat menimbulkan potensi kerentanan sosial dari adanya fenomena alam.
Atau bencana yang tidak diberikan bansos akan semakin terpuruk bagi rakyat.
hal ini merupakan pelaksanaan pasal dua puluh delapan a undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Di mana negara memiliki kewajiban untuk memenuhi hak dasar warga negaranya.
Selanjutnya berdasarkan pada data BNPB.
indonesia mengalami fenomena alam dan bencana yang terjadi sebanyak tiga ratus tiga puluh satu bencana banjir

44% dari total kejadian bencana yang terjadi.
Pada periode Januari hingga Maret 2024.
Yang berdampak gagal panen akibat banjir.
Dengan total lahan sekitar 54.000 hektare pada 136 kabupaten kota di 20 provinsi.
Dengan adanya fenomena alam atau banjir yang terjadi di 136 kabupaten kota pada 20 provinsi.
Maka akan berdampak pada keberlangsungan hidup rakyat yang berdampak gagalnya panen akibat banjir.
Haruslah sensitif dan prihatin untuk secara tepat dan tegas.
Untuk mengeluarkan kebijakan dalam bentuk bantuan sosial kepada rakyatnya.
Oleh karena itu, Presiden diberikan kewenangan oleh undang-undang.
Untuk melakukan perubahan APBN.
Sebagaimana dalam pasal 20 ayat 1 huruf F Undang-Undang APBN tahun 2024.
Berdasarkan aturan hukum tersebut, pasal 20 Undang-Undang APBN tersebut,
Presiden dapat melakukan perubahan anggaran.
Belanja negara terkait adanya penanggulangan bencana.
Sehingga tindakan Presiden Jokowi telah sesuai hukum.
Dengan melakukan perubahan anggaran belanja negara.
Dikarenakan adanya bencana banjir yang berdampak pada gagalnya panen.
Yang terjadi pada 54 ribu hektare lahan pertanian.
Dan akan mengancam keberlangsungan hidup rakyat Indonesia.
Dalil permohonan pemohon yang mempermasalahkan penggunaan bansos untuk pemenangan pihak terkait.
Yang dilakukan Presiden Jokowi seharusnya menggunakan instrumen-instrumen hukum terkait kepemiluan.
Sejak berlakunya Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Telah ada pembagian kewenangan dalam rezim kepemiluan.
Jenis pelanggaran administrasi pemilu dan sengketa proses pemilu yang merupakan kewenangan dari Bawaslu.
Pelanggaran pidana pemilu merupakan kewenangan Gakumdu.
Dan sebuah lembaga yang memeriksa dan mengadili pelanggaran etik penyelenggara pemilu melalui DKPP.
Serta perselisihan hasil pemilu merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Bila berkaca pada pembagian kewenangan dalam rezim kepemiluan dihubungkan dengan dalil permohonan pemohon tersebut.
Maka dalil tersebut dapat dikategorikan sebagai pelanggaran pemilu bila hal tersebut terbukti sebagai pelanggaran pemilu.
Hal ini berdasarkan pada pasal 283 ayat 1 Undang Undang Pemilu yang dianggap telah dibacakan.
Dari uraian di atas, pelanggaran pemilu dapat dilihat dari definisinya dalam pasal 1 angka 31 Perbawaslu nomor 8 2000.
Sehingga bila pemohon yang mendalilkan adanya pelanggaran pemilu.
Maka pemohon dapat melaporkan pelanggaran tersebut kepada Bawaslu untuk dapat mengkualifisir apakah sebagai pelanggaran pemilu atau pidana pemilu.
Berdasarkan hasil kualifisir tersebut.
Bawaslu akan mendistribusikan kasus sengketa pemilu ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu, KPU, Peradilan Umum, ataukah Peradilan Tata Usaha Negara?
Pemohon secara kasat mata telah mencampur adukan antara pelanggaran pemilu dengan perselisihan hasil pemilu.
Dengan catatan, itu pun kalau pelanggaran pemilu yang didalilkan dapat dibuktikan secara sah dan meyakinkan.
Tapi senyatanya dari pemohon belum ada satupun yang mengajukan laporan ke Bawaslu terkait adanya dugaan pelanggaran pemilu yang dilakukan presiden.
Yang memberikan bantuan sosial kepada rakyat akibat adanya peristiwa fenomena alam atau banjir yang terjadi di 136 kabupaten kota pada 20 provinsi.
Dilanjut ke huruf L, halaman 76, kesimpulan semuanya itu.
Maka berdasarkan peraturan perundang undangan yang telah diuraikan di atas.
Terkait adanya program penggunaan bansos oleh presiden.
Telah sesuai dengan peraturan perundang undangan, yaitu berdasarkan pasal 20 ayat 1 huruf F Undang Undang APBN tahun 2024.
Jungto Perpres 63 tahun 2017.
Serta didukung dengan adanya peristiwa fenomena alam atau bencana banjir yang terjadi di 136 kabupaten kota pada 20 provinsi dari 331 bencana banjir.
Video pencoblosan surat suara di luar waktu pemilihan yang terjadi di PPLN Kuala Lumpur.
Dan persoalan DPT di Kuala Lumpur yang diduga melibatkan unsur-unsur dari BIN.
Waktunya tinggal 7 menit ya. Baik, Yang Mulia. Kemudian satu lagi kami berikan contoh.
Keterlibatan PJ Bupati Kampar yang bersikap tidak netral dan mendukung.
Serta memenangkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1.
Dengan cara meminta melibatkan para kepala desa di wilayah Kampar.
Untuk memilih pasangan calon presiden wakil presiden nomor urut 1.
Serta memilih calon legislatif dari partai pendukung pasangan calon presiden.
Dan kemudian PJ Bupati Kabupaten Kampar telah dicopot oleh Menteri Dalam Negeri.
sebagaimana surat keputusan menteri dalam negeri nomor seratus dua satu tiga
100.2.1.3 strip 6598 tahun 2023 tentang pemberhentian dan pengangkatan pejabat Bupati Kampar.
Selebihnya kami anggap telah dibacakan, Yang Mulia.
Dan selanjutnya dalil pemohon yang menyatakan presiden melanggar TAP MPR.
Romawi 9 garing MPR garing 1998 dan sejumlah peraturan lainnya.
Terkait larangan nepotisme kiranya tidak tepat.
Karena yang dimaksud nepotisme bila mana pejabat mengangkat anak atau saudaranya.
Sedangkan jika sang anak dipilih rakyat atau elected, maka tidak termasuk nepotisme.
Larangan ini bukan dimaknai seolah anak pejabat tidak boleh berkarir.
Untuk penutup akan dilanjutkan dan disampaikan oleh Prof. Otto Hasibuan.
Terima kasih yang mulia.
Mohon klarifikasi selanjutnya dilanjutkan oleh saya, Yuri Kemal Fadullah.
Kami lanjutkan pada bagian dalam eksepsi poin A.
Untuk memeriksa dan memutus sengketa di luar hasil penghitungan suara.
Bisa nggak itu diringkas saja karena itu kan secara substansi sama dengan keterangan sebelumnya.
Kami langsung masuk kepada bagian kedua, eksepsi mengenai kompetisi.
Terdapat perbedaan yang sangat esensial dan inkonsisten dalam konstruksi posita dan petitum permohonannya.
Sebagaimana telah panjang lebar kami uraikan di atas bahwa pada dasarnya Undang-Undang 45.
Telah secara tegas memberikan kewenangan kepada MK untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Selain daripada itu, merujuk kepada norma pasal 22E ayat 6 UUD 45.
Menyebutkan bahwasanya ketentuan lebih lanjut tentang pemilu diatur dengan undang-undang.
Adapun undang-undang yang dimaksud adalah Undang-Undang Pemilu.
Kendati demikian, perlu harusnya digarisbawahi bahwa keberatan sebagaimana pasal 475 ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Ada terdapat frasa hanya, yakni hanya terbatas pada hasil penghitungan suara.
Yang memengaruhi penentuan terpilihnya paslon atau penentuan untuk dipilih kembali pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Bahwa sejalan dan senantiasa berpedoman kepada norma-norma yang berkenaan.
Kemudian melalui PMK nomor 4 tahun 2022.
MK telah memberikan pedoman bagi tiap tiap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang merasa berkeberatan dengan jumlah hasil suara sah yang ditetapkan oleh KPU RI.
Untuk dapat mengajukan suatu permohonan pembatalan atas penetapan hasil perhitungan.
Perolehan suara oleh KPU RI dengan menggunakan formalitas dan sistematikanya yang ditentukan secara spesifik.
Karena memang kami mengutip pasal 8 PMK nomor 4 nomor tahun 2017.
Bahwa selanjutnya terkait dengan formalitas konstruksi permohonan pemohon.
Sebagaimana termuat pada halaman 18 dan 19 permohonan.
Pemohon menyatakan bahwa hasil penghitungan suara yang diperoleh oleh pihak terkait.
Menurut pemohon di 38 provinsi plus di luar negeri dengan jumlah 0 suara.
Kesalahan perhitungan demikian didalilkan oleh pemohon dengan narasi narasi.
Adanya pelanggaran TSM berupa nepotisme dan pelanggaran prosedur yang merusak integrasi Pilpres 2024.
Dan merupakan pelanggaran terhadap asas asas dalam pelaksanaan pemilu.
Sehingga suara pihak terkait menjadi 0.
Bahwa bila mana kemudian mencermati dan merujuk pada bagian petitum dalam permohonannya.
Pemohon bukan memintakan kepada majelis hakim untuk menyatakan perhitungan sebagaimana yang benar.
Menurut pemohon, akan tapi konstruksi petitum yang dilimitasi oleh.
Akan tetapi pemohon justru memohonkan kepada MK untuk mendiskualifikasi pihak terkait.
Dan memerintahkan kepada termohon untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Sebagaimana permohonan petitumnya tidak kami sampaikan.
Merujuk pada petitum yang diajukan pemohon di atas, setidaknya ada dua hal yang hendak pihak terkait tanggapi.
Yang pertama, kembali merujuk kepada pasal 8 ayat 6 PMK nomor huruf B.
PMK nomor 4 tahun 2023, pemohon memang di dalam posita permohonannya telah menyampaikan klaim hasil perhitungan perolehan suara.
Menurut pemohon. Akan tetapi kemudian pemohon tidak meminta penetapan klaim tersebut di dalam petitumnya.
Dengan demikian telah menjadi jelas dan terang bahwa permohonan yang diajukan oleh pemohon.
Merupakan permohonan yang tidak selaras dan oleh karenanya menyebabkan permohonan menjadi obscure.
Kedua, terdapat kerancuan dan kekacauan jalan pikiran serta
Sehingga total suara sah berbeda yang tadinya sejumlah 164 juta hingga tinggal 62.
Pemohon dalam permohonannya sama sekali tidak membuktikan dasar dasar perhitungan yang didalilkan.
Alih-alih pemohon malah mendalilkan hal-hal yang bersifat kualitatif mengenai dugaan berbagai kecurangan.
Dan pelanggaran yang dilakukan oleh beberapa pihak yang tersajikan dalam bentuk narasi.
Sementara narasi narasi itu bukanlah merupakan alat bukti dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Pemohon wajib menguraikan secara jelas, spesifik, dan gamblang, baik siapa yang melakukan.
Apa yang dilakukan, di mana dilakukannya, bagaimana melakukannya.
Mengapa dilakukan dan inisiatif siapa yang melakukan dugaan kecurangan dan pelanggaran itu terjadi.
Terlebih dalil dalil pemohon tersebut tidaklah sesuai dengan pedoman.
Yang telah ditetapkan oleh MK berdasarkan PMK 4 tahun 2000.
Pemohon mendalilkan bahwasannya kesalahan perhitungan yang menimbulkan selisih suara.
Terjadi karena adanya pelanggaran yang bersifat TSM dan pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Namun pemohon gagal dalam membuktikan baik secara kuantitatif dan juga bagaimana narasi-narasi utopis.
Yang dibentuknya terkait dengan tatanan ideal konsepsi dan pengaturan sistem pemilu.
Dapat secara merta dan cuma-cuma menganulir 96.214.691 suara pemilih pihak terkait.
Yang melalui serangkaian proses pemilu yang sudah dinyatakan sebagai suara sah.
Bahwa sejatinya dalam membuktikan dalil argumentasi kuantitatif mengenai angka-angka perolehan.
Dalam hal perkara PH Presiden dan Wakil Presiden.
Pemohon wajib membuktikan secara by data apakah terjadi kecurangan.
Penggelembungan atau pengurangan suara dari pemohon itu sendiri.
Namun demikian, dalil argumentasi yang diajukan pemohon yang justru setuju terhadap perolehan suara pemohon sendiri.
Berdasarkan rekapitulasi final termohon membuktikan bahwa sesungguhnya pemohon sendiri tidak mampu.
Untuk membuktikan adanya kesalahan hitung, penggelumbungan ataupun pembuktian kuantitatif.
Terhadap hasil perolehan suara yang telah.

Justru kemudian dengan ketidakmampuannya membuktikan adanya perbedaan perolehan suara.
Secara merta-merta dan menganulir suara total pihak terkait.
Tidak ada satu alat bukti pun yang bersifat kuantitatif yang diajukan oleh pemohon.
Untuk membuktikan bahwa perolehan suara dari pihak terkait adalah nol.
Dan yang lebih esensial adalah tidak ada salah satu bukti pun yang diajukan berupa rekomendasi.
Dan atau putusan dari Bawaslu RI.
Maupun putusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Yang menyatakan atau setidaknya menjadi dasar bahwa pihak terkait terdiskualifikasi.
Selanjutnya mohon izin yang mulia, bagian selanjutnya disampaikan oleh rekan kami.
Pak Dr. Fahri Bachmid. Terima kasih. Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran